Disaksikan langsung pemilik rumah serta ahli waris yang bersengketa, tembok sepanjang 300 meter.
Yang memagari rumah di Ciledug, Kota Tangerang, Banten, dirobohkan paksa Rabu pagi.
Salah seorang ahli waris merasa keberatan atas pembongkaran yang dilakukan pemerintah ini.
Pihaknya mengklaim masih memiliki hak atas tanah seluas 1.500 meter yang meliputi akses jalan dan kolam renang.
Untuk itu ia tengah mempersiapkan bukti-bukti untuk mengajukan gugatan ke pengadilan.
Pelaksanaan pembongkaran ini kami tidak melawan, tidak melakukan perlawanan sama sekali.
Karena kami mengerti bahwa kami berhadapan dengan aparat.
Tapi tentunya kami akan mempertahankan hak ini karena tanah milik ini bukanlah tanah jalan.
Sementara itu, pemilik rumah yang melihat proses pembongkaran merasa lega atas pembongkaran tembok yang selama ini mengurung rumahnya.
Sebagai mediator telah berusaha melakukan mediasi dengan ahli waris, namun tidak berhasil.
Akhirnya Pemkot memutuskan membongkar paksa tembok yang menutup akses jalan.
Jadi bagaimana sudah kita lakukan, memang sudah beberapa kali panggilan, ya, kemudian beberapa kali surat peringatan. Ya.
Terakhir kami melayangkan surat peringatan terakhir untuk membongkar sendiri, dan pada hari ini karena kemarin tidak dibongkar, akhirnya kami bongkar.
Selanjutnya, kasus pengancaman dan intimidasi yang pernah dilaporkan oleh pemilik rumah masih ditangani oleh Kepolisian Resort Metro Tangerang Kota.
Sebelumnya, sejumlah warga di Kelurahan Tajur, Ciledug, Tangerang harus memanjat pagar beton setinggi 2 meter yang memblokade akses ke rumah mereka.
Para warga melakukan hal ini selama sekitar 3 pekan. Pemagaran kawasan dilakukan karena terjadinya sengketa lahan.